Kita beralih ke informasi lainnya.
Pameran mobil berskala nasional kembali digelar di Surabaya.
Belasan produk otomotif berlomba memamerkan produk termutakhir mereka.
Ironisnya, pameran mobil ini digelar tidak lama setelah Pemkot Surabaya menunda rencana pembangunan transportasi massal.
Gia Surabaya digelar dengan tujuan membuka pintu ribuan kendaraan bermotor turun ke jalan.
Meski pernah lesu, statistik industri otomotif di Indonesia menunjukkan peningkatan.
Pameran seperti GIIAS menegaskan supremasi pabrikan raksasa seperti Toyota, Honda, dan Daihatsu.
Selain itu, mobil kelas premium berusaha merebut pasar di Jawa Timur.
Pertumbuhan mobil pribadi membuat ruang transportasi massal semakin sempit.
Pada Agustus lalu, Kementerian Perhubungan menunda pembangunan tram di Surabaya.
Kemacetan parah pun mengancam kota pahlawan pada 2007.
Mengingat jumlah kendaraan pribadi mencapai 4,5 juta unit.
Apalagi pertumbuhan infrastruktur jalan hanya 4%.
Sedangkan pertumbuhan kendaraan pribadi mencapai 12% setiap tahun.
Namun Gaikindo memiliki pandangan lain tentang jumlah mobil pribadi ini.
Tingkat kepemilikan mobil di Indonesia saat ini sekitar 83 mobil per 1.000 penduduk.
Sementara Thailand itu yang penduduknya kurang lebih 50-60 juta.
Tingkat kepemilikan mobilnya itu udah di atas 100.
Kalau nggak salah sekitar 165 mobil per 1.000 penduduk.
Kita masih separuhnya.
Malaysia udah di atas 300 mobil per 1.000 penduduk.
Pasar di Indonesia sangat luas dengan jumlah penduduk 240 juta jiwa.
Pembangunan infrastruktur jalan pun kini tersebar di luar Jawa.
Sehingga pasar semakin lebar.
Gaikindo melihat hal ini sebagai peluang untuk memperbanyak produksi mobil pribadi.
Pemerintah daerah pun memanfaatkan industri otomotif.
Untuk menyerap tenaga kerja.
Terutama industri komponennya ya.
Banyak sekali pabrik-pabrik di Jawa Timur yang memproduksi komponen mobil maupun motor.
Di mana ini tidak hanya menciptakan lapangan pekerjaan, tapi kita ingin mereka bisa bersaing.
Indonesia masuk klub negara 1 juta mobil.
Kapasitas produksinya mencapai 1,9 juta unit per tahun.
Pada 2017, produksi ditargetkan menembus angka 2 juta unit.